Setelah satu hari hilang usai diterkam buaya.
Ya, jasad Among alias Asmar temukan tim SAR mengambang.
Sungai Cilemer, Kabupaten Pandeglang pada Senin pagi.
Tangis histeris pecah hingga keluarga korban jatuh pingsan.
Ibu korban Asmar langsung jatuh pingsan.
Saat melihat kondisi anak ketiganya yaitu sudah terbujur kaku tak bernyawa.
Korban merupakan anak ketiga dan menjadi tulang punggung keluarga.
Ia mencari nafkah dengan mencari kerang di sungai.
Jasad Among alias Asmar temukan tim SAR gabungan pada Senin pagi.
Setelah menghilang diterkam buaya pada hari Minggu.
Berdasarkan keterangan saksi yang selamat,
Buaya menerkam korban dan menyeretnya ke dalam sungai.
Memang masyarakat kami ini selain pencahariannya di bidang pertanian,
Juga mereka menambah pencahariannya mencari toe ya.
Di Sungai Cilemer ini.
Namun demikian bahwa masyarakat kami sudah paham.
Kondisi Cilemer ini ada binatang buaya, tapi karena mungkin